Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjamin keamanan ibu kota terkait dengan terjadinya beberapa ledakan bom di Surabaya, Jawa Timur.
Anies mengatakan Jakarta aman dan sejumlah aktivitas tidak terganggu, khususnya persiapan Asian Games 2018.
Bahkan tidak lama sebelum saya datang ke sini, saya bicara dengan Pak Kapolda memantau perkembangan terakhir.
Alhamdulillah Jakarta aman, terkendali.
Dan seluruh aparat kepolisian, Kodam, Satpol PP, dan aparatur pemerintah semua dalam posisi siaga.
Lebih dari 36 ribu saat kita berbicara ini sedang bertugas di lapangan memastikan semua objek vital di Jakarta dalam posisi aman.
Cepat atas semua laporan yang ada dari masyarakat.
Ferdi Ilyas, koresponden CNN Indonesia di Mabes Polri. Selamat sore Ferdi, apakah ada peningkatan pengamanan di ibu kota?
Ya, selamat sore Punce.
Kalau kita berbicara bagaimana peningkatan atau eskalasi pengamanan di ibu kota, ini memang bisa kita lihat dalam beberapa hari terakhir.
Ini juga disusul dengan kemudian dikeluarkannya.
Telegram dari Polda Metro Jaya untuk mengamankan sejumlah titik di ibu kota.
Khususnya titik-titik rawan yang memang menjadi target dari para pelaku teror yang jika kita kaitkan di Surabaya, Jawa Timur beberapa waktu yang lalu.
Dan sampai saat hari ini juga masih dalam penanggulangan pihak kepolisian.
Tapi kemudian ini juga diluruskan dan disampaikan oleh Kadif Humas Mabes Polri Setio Wasisto yang tadi siang sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Juga menyampaikan berbagai arahan dalam konferensi pers tadi yang beberapa di antaranya memang menghimbau kepada masyarakat untuk tetap tenang, beraktivitas seperti biasa, tapi tetap meningkatkan kewaspadaan masing-masing.
Lalu kemudian juga ada arahan bagaimana masyarakat juga tidak bisa terprovokasi dengan pemberitaan-pemberitaan yang sesat, pemberitaan atau juga informasi yang bersifat hoax dan tidak terkonfirmasi.
Ini juga harus diantisipasi.
Dan juga diharapkan kepada masyarakat di mana pun berada agar bisa lebih sensitif dengan kondisi di lingkungan sekitar, baik di tempat tinggal ataupun juga di lingkungan perumahan.
Dan ini menjadi salah satu konsen tersendiri bahwa kemudian jika dikaitkan dengan aksi teror yang berlangsung di Surabaya, memang kita lihat bahwa sejumlah tempat-tempat yang menjadi target dari pelaku teror ini memang sudah terjadi.
Bahwa tadi pagi juga markas Mapolrestabes Surabaya juga mendapatkan aksi teror dan sejumlah orang juga terluka dan bahkan pelaku meninggal dunia di tempat.
Dan juga kemudian kemarin di pusat peribadatan di gereja, tiga gereja juga mendapatkan aksi teror.
Inilah yang kemudian menjadi efek domino terhadap pengamanan di sejumlah kota.
Tidak terkecuali di Jakarta, di sejumlah tempat seperti pusat perbelanjaan, kawasan industri.
Kawasan kompleks perumahan dan juga di markas kepolisian dan juga pos kepolisian ini juga menjadi konsen tersendiri bagi Mabes Polri untuk mengarahkan pengamanan.
Memang tidak disebutkan apakah ada eskalasi jumlah dari pengamanan, tapi kemudian pengetatan di pintu masuk markas kepolisian ini juga bisa dikatakan cukup meningkat begitu.
Seperti di Mabes Polri ini sendiri.
Bahkan untuk media atau wartawan yang akan melakukan peliputan di markas kepolisian ini juga harus.
Terregistrasi dan juga terverifikasi identitasnya secara lengkap.
Ini memang menjadi sebuah antisipasi preventive action dari petugas kepolisian sebagai garda terdepan yang menjamin keselamatan masyarakat untuk memberikan rasa aman dan nyaman dari aksi teror yang berlangsung.
Ini juga kalau kita korelasikan dengan apa yang disampaikan oleh Jenderal Tito Karnavian beberapa waktu lalu di Surabaya.
Yang mengatakan bahwa sel-sel teroris yang melakukan aksi teror di
Sejumlah titik khususnya di markas kepolisian ini merupakan afiliasi dari ISIS, yaitu JAD dan JAT, Jamaat Ansarut Daulah dan Jamaah Ansarut Tauhid.
Yang merupakan sel dari ISIS yang kemudian memang mereka menargetkan untuk memberikan teror kepada perangkat keamanan pemerintahan dengan keyakinan mereka akan merubah ideologi sebuah bangsa.
Kemudian inilah yang harus menjadi konsen tersendiri bahwa pengamanan memang ditingkatkan, tapi bukan dalam bentuk ketakutan-ketakutan tersendiri bagi masyarakat.
Tetap tenang, beraktivitas seperti biasa, hanya perlu meningkatkan kewaspadaan.
Dan satu hal tadi yang juga harus disampaikan dan juga ditegaskan oleh Kadiv Humas Mabes Polri ini adalah untuk tidak menebar atau menyebar foto-foto atau gambar serta video-video yang berisikan tentang korban, tentang aksi yang
Dilakukan oleh pelaku teror.
Karena ini bisa menjadi sebuah oksigen tersendiri bagi pelaku teror ini untuk bisa mengklaim bahwa aksinya ini berhasil.
Inilah yang kemudian kita harus sikapi dengan baik, masyarakat harus bisa menggunakan media sosial dengan bijak agar apa yang ingin disampaikan oleh pelaku teror ini tidak berhasil.
Dan kemudian kita bersatu, tidak takut menghadapi aksi terorisme, dan kita berharap polisi, petugas aparat keamanan, semua lapisan.
Di instrumen pemerintah daerah di mana pun di tengah masyarakat ini juga harus bekerja sama agar bisa menekan dan meredam ketakutan-ketakutan yang ada di tengah masyarakat.
Begitu, Punca.
Oke, baik. Terima kasih Ferdi Ilyas langsung dari Mabes Polri, Jakarta.